Usia bumi semakin menua, kerusakan lingkungan semakin meluas.
Sebenarnya banyak upaya-upaya kecil yang bisa ikut meringankan beban bumi.
Contohnya apa yang dilakukan sebuah kantor di Surabaya, Jawa Timur.
Yang membiasakan karyawannya menghemat energi, memilah sampah.
Dan juga melakukan kegiatan ramah lingkungan lainnya.
Anda ke salah satu perusahaan besar, perusahaan yang produknya ini tersebar se-Indonesia.
Namun membiasakan karyawannya untuk lebih ramah lingkungan.
Salah satunya seperti ini sekali lagi perusahaan besar.
Namun ketika mau masuk ke kantornya, masuk ke ruangannya,
Harus melepas sepatu ataupun alas kaki lainnya.
Setiap alas kaki yang digunakan keluar masuk ke dalam ruangan.
Akan membuat karpet kotor sehingga harus dibersihkan secara berkala.
Dengan sistem lepas alas kaki ini, penyedotan debu tidak perlu dilakukan setiap hari.
Tapi cukup satu bulan sekali.
Memasuki ruangan, kaca-kaca berukuran besar tampak mencolok.
Tujuannya untuk mengurangi penggunaan lampu listrik.
Lampu LED hanya dinyalakan pada malam hari atau saat cuaca mendung.
Sementara suhu pendingin ruangan ditetapkan maksimum 24 derajat Celcius.
Suhu normal ruangan untuk manusia.
Perusahaan es krim ini menghimbau seluruh karyawannya untuk menjaga lingkungan pada lingkup kerja.
Bila ada yang melanggar hingga berkali-kali, akan mendapat surat peringatan.
Pernahkah kita berpikir 20 tahun lagi, 30 tahun lagi, bumi ini masih bersahabat sama anak kita apa tidak ya?
Karena dalam global warming yang setahun naiknya entah berapa derajat itu.
Permukaan air laut juga naik, sayur aja udah tidak mau tumbuh. Ya.
Di kamar mandi tidak akan ditemukan saklar lampu.
Lampu kamar mandi hanya akan menyala.
Bila ada yang masuk.
Lampu otomatis akan mati jika tidak ada orang di dalam kamar mandi dalam waktu 10 menit.
Keran air juga menggunakan sistem sensor.
Air keluar bila ada tangan atau benda di bawah keran.
Di kantor ini Anda tidak akan menemukan satu air kemasan pun.
Karena memang dilarang untuk membawa atau membeli air kemasan di sini.
Salah satu tujuannya sekali lagi adalah untuk mengurangi sampah plastik.
Di setiap sudut ruangan kita akan menemukan keran air yang siap minum.
Jadi sumber airnya juga sebenarnya berasal dari PDAM.
Namun perusahaan ini memiliki pengolahan air secara mandiri.
Yang kualitas airnya ini adalah sudah layak minum.
Rasanya seperti apa ya?
Segar, dingin, melegakan.
Sama seperti air galon.
Di kantin kantor.
Menu yang diwajibkan adalah.
Tujuannya untuk mengurangi produksi gas karbon.
Yang dikeluarkan oleh industri peternakan.
Menurut Organisasi Pangan PBB,
Selepas menikmati makanannya.
Karyawan harus memilah-milah sampah sesuai jenisnya.
Ini biasanya CCTV itu di tempat-tempat penting ya.
Nah, ini pentingnya adalah.
Ini CCTV di depan tempat sampah.
Karena memang di sini peraturannya.
Setiap karyawan harus membiasakan.
Membuang sampah pada tempatnya.
Dan juga harus dipilah-pilah.
Jadi seperti ini.
Ada tisu di sini.
Daun organik di sini.
Kalau ada pelanggaran.
Ada TV di sana.
Nantinya yang kelihatan melanggar dari CCTV.
Wah, hukuman sosial itu kayaknya.
Kita banyak mendapatkan penghematan ya.
Terutama dari penghematan energi listrik.
Kemudian kalau terkait perilaku karyawan.
Karyawan juga sudah mulai peduli lingkungan ya.
Konsep ramah lingkungan ini diterapkan sejak tahun 2000.
Hasilnya, lingkungan kantor menjadi bersih.
Konsep ini bisa ditiru.
Langkah-langkah kecil ternyata bisa memberikan dampak luar biasa.